Nggak usah macem-macem. Nggak usah macam-macam ya udah sekarang gini aja. Saya nggak akan tinggal diam, Pak. Siapa pun yang
Kamu. Asal kamu tahu, semuanya nggak ada hubungannya dengan saya. Apa Bapak pun.
Jadi aku sempat dengar Papa Jimmy itu ditelepon ngomel-ngomel sama orang.
Tapi aku nggak tahu siapa.
Terus ngebahas soal kebakaran, terus juga nyebut-nyebut nama Dewi gitu.
Makanya aku penasaran.
Dre, kok ngelamun?
Aku cuma mikir aja, gak apa-apa.
Kamu udah nyelamatin aku.
Kalau nggak ada kamu, aku nggak tahu gimana nasib aku sekarang.
Aku nggak mungkin nyelamatin kamu.
Kalau kamu nggak manggil nama aku nggak akan pernah tahu kamu di dalam.
Kamu yang manggil nama aku terus.
Dan kalau boleh aku tanya.
Kenapa kamu manggil nama aku?
Enggak, kenapa harus aku?
Kasian Dewi kayaknya udah capek.
Ayo. Ya.
kamu udah gak apa apa kan
kamu udah gak apa apa kan
Gak apa-apa, Mbak.
Kok aku nggak bisa berhenti mikirin si Dewi ya?
Gimana keadaan gadis itu sekarang?
Mudah-mudahan dia nggak apa-apa.
Gak bisa kayak gini terus-terusan.
Aku harus tanya langsung.
Saya cuma mau tanya gimana kondisi pasien yang namanya Dewi.
Iya, Dewi yang itu.
terima kasih suster

lagi telepon siapa gue kayaknya kawan
lagi telepon siapa gue kayaknya kawan

lagi telepon siapa gue kayaknya kawan

Satria.
Itu anakku, cucu mama.
Mama.
Bersikap.

aku harap kamu mengerti bahwa saya akan barnak kecil
untuk memanggil ini semua
Andre.
lihatlah saya ingin jombolnya
Pak Jimmy.
ia menurutmu hidup jadi badax sesungguhan
Papa nelfon.
Siapa?
Biasa aja kan?
Saya ke kamar dulu ya.
Tunggu.
Saya nggak tahu cara bilangnya gimana.
Cuman saya sudah tahu.
Siapa menyakiti Dewi, Pak?
Dan Bapak juga udah tahu kan?
Siapa yang nyakitin dia.
Kamu nuduh saya?
Apa Bapak itu merasa dituduh?
Kalau gitu nggak usah macem-macem.
Nggak usah macam-macam. Ya udah sekarang gini aja.
Saya nggak akan tinggal diam, Pak.
Siapa pun yang menyakiti Dewi.
Saya akan tindak, Pak.
Asal kamu tahu, semuanya nggak ada hubungannya dengan saya.
Apa Bapak perlu bukti?
Kok jadi aneh suasananya?
Sama sekali nggak ada apa-apa.
Kenapa kamu cerita dong sama aku?
Gak ada apa-apa.
Beneran. Gak ada apa-apa, sayang.
Kamu sarapan ya, Sat ya.
Nenek siapin roti buat kamu.
Sarapan itu penting, ya.
Batunya empuk sekali.
istri kalian juga penting ya
Nah, makan sampai habis sayang ya.
Makasih banyak ya.
Nenek ada kejutan baru buat kamu.
Kamu pasti senang.
Nenek mau buka usaha buat kamu.
Dan Mama sudah suruh orang-orang.
Usah import komputer.
Skala kecil untuk permulaannya.
Ke sananya akan berkembang. Makasih banyak.
Tapi nenek nggak perlu repot-repot ya. Enggak lah, masa repot. Nenek kan pengen nyenengin kamu. Tenang.
Sama nenek. Bukannya aku tidak menghargai.
Aku sudah mengambil keputusan, aku ingin buka warung jamu itu lagi, Nek.
Maafin aku ya.
Satria tunggu, nenek mau bicara. Duduk, duduk.
Warung lagi, warung lagi.
Kamu tuh gimana sih? Keterlaluan banget.
Nenek sudah baik-baik, tanggapan kamu malah seperti ini.
Kamu maunya apa sih?
Aku tidak tertarik sama bidang itu, Nek.
Aku harap Nenek bisa ngerti.
Ya sudahlah.
Gak ada gunanya nenek capek-capek ngebaikin kamu.
Luka kamu udah nggak apa-apa.
Secara keseluruhan fisik dan mental, kamu juga baik-baik aja.
Hari ini kamu sudah bisa pulang.
Kalau gitu saya permisi semuanya.
Yuk kita siap-siap pulang yuk.
Ini berkat doanya Gustaf.
Kapan Akang pernah berdoa?
Ngaco deh.
Dalam hari ya. Iya teh, yuk.
Ya udah, Wi, kita siap-siap yuk.
Udah.
Kalau gitu kalian tunggu sini aja.
Biar Akang yang nyari angkot ya.
Lagi sih, aduh.
Gak usah ya, kita mendingan cari sendiri.
Ntar kalau Akang nyari jadi hancur semuanya.
Gak apa-apa, Mai, beneran ya.
Aduh, nggak usah.
Dewi masih sakit.
Yuk, Teh, yuk.
Kan Akang mau tolongin, Wi.
Udah berisik kamu ah. Ya ampun.
Papa salah, papa salah.
Kan Dewi masih sakit.
Seneng deh kalau mau sarapan di sini.
Thank you ya.
Oh iya buahnya, kamu mau buah nggak?
Siapa yang menolak?
Pemirsa, kasus pembunuhan yang melibatkan seorang pejabat akhirnya terungkap.
Polisi sudah memastikan bahwa saudara IR jelas menjadi tersangkanya.
Ini TV bener nih.
Dalang itu emang harus dihukum seberat-beratnya.
Kalau bisa dihukum mati.
Apalagi kalau nyelakain orang yang berdosa.
Jangan sok jagoan kamu.
Orang yang mulutnya besar seperti kamu malah nggak tahu apa-apa biasanya.
Sekarang di sini siapa yang benar, siapa yang salah sih?
Atau kita buktiin aja siapa yang benar di sini.
Siapa yang benar, siapa yang salah.
Lagi ngebahas apa sih, kok kayaknya serius banget?
Nggak ada apa-apa.
Kok kayaknya tadi ngobrol serius banget.
Nggak ada apa-apa juga.
Beneran nggak ada apa-apa.
Aku nggak mungkin lama.
Kalau kamu nggak manggil nama aku nggak akan pernah tahu kamu di dalam.
Kamu yang manggil nama aku terus.
Dan kalau
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.